Itu tuh tadi cuma gertakan aku aja. Biar mereka semua.
Kabur. Lagian kan.
Ya Allah Akbar.
Kita putar balik.
Tuh, nggak diangkat-angkat.
Yang waktu kemarin.

lo udah gebukin temen gue
Lo yang udah gebukin.
Temen gue. Iya. Enggak, bukan kita yang gebukin.
Jangan bohong. Gue kan yang gebukin Bang Ari.
Lo gak usah jadi pengecut.
Lo sama gua satu lawan satu.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Lagian kan mereka jahat juga sama kamu.
Aku gak mau bantuin mereka.
Aku juga teman-teman.
Aku gak tega ngeliat mereka dipukulin orang kayak gitu.
jangan dulu ngomplotannya juga
gue kesini gak mau nyari masalah
Gak usah bohong lo.
Lu juga temen ya kan?
kita gak boleh keroyokan
daud men mereka ngambil polisi
perusahaan kita belum siap
Kamu mau ke mana sih? Hah?
Itu tuh tadi cuma gertakan aku aja.
Biar mereka semua kabur.
Lagian kan aku nggak tahu kantor polisi di sini di mana.
Aduh, udah sampai ya.
Pak, pegangin dulu, Pak.
Alhamdulillah sampai juga.
Ini tempatnya mana?
Iya benar, ini cocok.
Mau ikut makan gak?
Aduh, aduh, punten, punten.
Hampura, bukannya tidak sopan.
Saya itu udah waktunya zuhur juga mau ke masjid.
Sekalian ke rumah sakit.
Jemput si Neng sekalian besuk si Boy.
Ya, madam, silakan ya, madam.
Berondong tua, terima kasih ya.
Udah mau nengokin anak saya.
Kalau saya mah harus urusin kerjaan saya dulu ini.
Abah Berondong Tua itu bantal.
Ampura, ampura sekali lagi.
Untung gak telat.
Bunyi nih handphone.
Kamu di mana?
Mama di lokasi syuting.
Di lokasi syuting atau di lokasi syuting?
Papa mau tahu atau mau tahu banget sih?
Ya jelas mama di lokasi syuting dong.
Masa pertanyaan kayak gitu?
Udah deh, kamu gak usah ngelak lagi.
Tadi aku lihat kamu dibonceng sama orang itu lagi.
Keren kan, Pa?
Iya benar itu mama.
Keren ya Pa, Mama naik motor tau.
Eh, Pa, tahu nggak?
Kayaknya di Jakarta ini nih.
Enakan itu naik motor daripada naik mobil.
Kalau naik mobil.
Itu macet banget.
Mantep, Pa.
Kiri kanan, kiri kanan gitu, Pa.
Kalau itu mau kamu, oke.
Hanya kamu yang bisa jalan sama cowok lain.
Duh, segitu marahnya papa sama mama.
Eh, tapi mama seneng banget loh papa bisa marah kayak gitu.
Ah, udah gak usah banyak alasan.
Bilang aja kamu selingkuh.
Heh, siapa yang selingkuh?
Papa nggak boleh nuduh-nuduh kayak gitu tahu, dosa no.
Gini nih, tadi tuh mobilnya mama mogok.
Terus kebetulan ada abahnya Raya lewat.
Udah deh, mama minta tolong.
Soalnya mama udah telat banget nih ke lokasi syuting.
Gitu ceritanya, Pa.
Papa nggak percaya.
Aduh, kok modus sih, Pa?
Aduh, aduh papa.
Mama udah gak enak nih, lokasi syuting udah telat banget.
Kita ngomongnya ntar aja ya di rumah ya.
Aduh, pokoknya papa gak usah khawatir.
Cinta dan sayangnya mama cuma buat papa seorang, Pa.
Jangan marah lagi.